Dalam prosesi drawing turnamen pramusim atau pembagian grup turnamen yang dilakukan di restoran cepat saji di Senopati, Jakarta Selatan ini,
Membagi 15 tim peserta ke dalam 4 grup.
Grup A, Grup B, Grup C, dan Grup D.
Setiap grup akan diisi oleh 4 tim, namun ada satu grup yang hanya diisi oleh 3 tim.
Yakni grup B yang berisi Evos Thunder Bogor, Satria Muda Pertamina, dan Amarta Hang Tuah.
Nantinya, dua tim terbaik dari setiap grup akan lolos ke babak berikutnya.
Meski menerapkan larangan untuk menurunkan pemain-pemain asing.
Direktur Utama IBL Junas Mirardiarsyah optimis.
Kompetisi akan berjalan seru karena para pemain lokal akan berusaha unjuk gigi.
Nah, Indonesia Cup ini sesuatu yang berbeda.
Yang pertama adalah ini ajang pembuktian pemain lokal.
Konsep ini pernah dilakukan sebelumnya.
Nah, kali ini kita membawa nama Indonesia Cup.
Jadi secara pertandingannya akan lebih menarik.
Tidak kalah dengan main season.
Jadi nggak ada bilang, oh nggak ada pemain asing.
Ini pasti akan lebih menarik karena secara kompetisinya.
Dan kita kalau lihat berita juga udah mulai ada trade-trade pemain.
Itu rasanya menjadi sesuatu yang menarik juga.
Oki Wirasanjaya, pemain Rans PIK Basketball menambahkan,
Meski tergabung dalam grup.
Berat di grup C bersama Pelita Jaya Bakri Jakarta.
Bima Perkasa Jogja, dan Bali United Basketball.
Oki dan rekan-rekannya termotivasi untuk menunjukkan hasil latihan yang telah mereka jalani.
Ya, emang sangat berat ya di tim grup C bersama Pelita Jaya.
Bima Perkasa dan Bali United.
Cuman saya sebagai pemain sangat excited sekali untuk kompetisi ini karena.
Ini penantian kita ya selama setelah pandemi gitu.
Bertanding lagi di satu kota, ditonton sama fans gitu banyak.
Mungkin ini juga penantian buat semua pemain juga, pemain-pemain IBL yang udah berlatih berbulan-bulan.
Dan ini mungkin di kompetisi Indonesia Cup ini ya ini bukti pembuktian mereka untuk selama hasil latihan.
Hal senada juga diungkapkan Avan Seputra yang bermain untuk klub juara IBL musim lalu, Satria Muda Pertamina.
Meski tak akan diperkuat pemain-pemain asingnya.
Avan yakin tak akan mengurangi kekuatan SM untuk meraih juara.
Dan untuk target sih pasti SM nggak pernah pasang di bawah juara ya.
Kemarin kita udah menang liga dengan pemain asing dan sekarang waktunya kita juara tanpa pemain asing.
Turnamen yang akan digelar di Gor Sritex Arena Solo ini diharapkan dapat menjaga animo pecinta bola basket tanah air.
Jelang main season IBL Januari nanti.